Kita tuh hubungannya tidak sedekat yang difilmkan loh gitu.
Yang itu ternyata si Linda ini nggak punya tato. Maju.
Coba tunjukin tangannya, coba coba jangan. Aurat-aurat. Tidak ada, tidak ada. Tidak ada tato ya. Nah, Foto yang di medsos itu bukan Linda. Jadi bukan Linda yang dimaksud, ini Linda yang kerasukan si Vina Yang ini. Pada awal. Gitu.
Berarti ini sahabat sahabat lamanya dari ini. Jadi Jadi ini mereka bukan bersahabat dekat. Almarhum Vina.
Hanya kenal saat itu si Linda punya pacar juga.
Jadi kenalnya temenan sama si almarhum Eki.
Pacarnya Linda berteman sama almarhum Eki.
Gitu. Jadi Tadi di dalam ada berapa pertanyaan yang dilayangkan terhadap
Seputar biodata, kenalnya gimana, sudah sejak kapan.
Gitu-gitu aja sih, normatif aja pertanyaannya.
Enggak kenal sama sekali.
Itu kan dari film kalian bisa menggiring opini seperti itu kan.
Delapan terpidana sekaligus Peggy.
Enggak, enggak kenal sama sekali.
Kontak dengan almarhum Vina sebelum kejadian berapa hari, Mbak?
Sudah lama banget.
Udah lebih dari 6 bulan karena si Linda udah putus sama anak XTC.
Nanya ke Vina, Vina pernah curhat nggak terkait asmara atau apa gitu?
Kita tuh hubungannya tidak sedekat yang difilmkan loh.
Harapan sendiri seperti apa, Mbak, ke depan?
Ya, semoga ini kasusnya cepat selesai.
Banyak yang jadi sasaran bully-bulian netizen juga seperti itu.
Mengetahui kasus ini sebenarnya. Coba Linda.
Kan selama ini yang ada di benak para netizen tuh berpikiran Linda ini disembunyikan.
Nah, atas permintaan siapa Linda keluar?
Atas permintaan Mbak Putri.
Linda mengatakan apa yang sebenarnya.
Tadi juga bukan saya yang dampingin, Mbak Nopi yang dampingin.
Jadi sini dong Mbak Novi masuk dong.
Memang Linda ini bukan orang yang dianggap sahabat si almarhum.
Hanya kenal satu tongkrongan karena cowoknya sama pacarnya Linda dengan si Eki dulu satu geng motor.
Kali.
Bener nggak yang di film tuh kayak gitu-gitu banget nggak sih?
Ya karena mereka kan kehilangan narasumber, kehilangan saya.
Tidak pernah dikasih tahu sampai akhirnya mungkin jadi ilustrasi aja lah.
Di tengah masyarakat bilang Pak Deraj yang menyembunyikan Linda.
Mbak bisa dipertegas mungkin pacaran dengan anak ekstasi itu berapa lama?
Maaf ya, kayak itu cukup ke penyidik aja tadi katanya.
Sudah, oh keterangannya sudah lengkap.
Linda juga sudah kooperatif datang hari ini. Selebihnya kita serahkan kepada pihak kepolisian ya untuk hasilnya. penyidik aja
Mau olah TKP langsung.
Nggak tahu deh, kayaknya nggak jadi kan udah kemalaman kayaknya ya.
Maaf kalau kesurupan itu benar atau enggak ya?
Kalau kesurupan Linda nggak ingat, tapi kan yang melihat yang ingat.
Ya kalau kesurupan sih kalian tinggal tanggapin sendiri aja.
Kesurupan kan dimasukin dalam film itu, apa merasa dirugikan atau seperti apa, Mbak?
Linda nggak merasa kerugian karena menurut Linda mudah-mudahan itu jadi petunjuk kan saat itu.
Berarti benar ya yang di film itu? Yang
Semua kata-katanya itu benar waktu kesurupan itu kayak gitu. Kalau di.
Sesuai rekaman pada tahun itu, sesuai persis kan. Rekamannya juga kan diputar di akhir film.
Filmnya juga saya belum pernah lihat sama sekali.
Karena nggak dibolehin kan sama pihak keluarga, nggak boleh ngeliat filmnya gitu.
Berarti kesurupan itu tidak disengaja atau Pak?
Tidak disengaja, kesurupan Vina itu bukan pertama kali saya kesurupan.
Sering, sering, udah sering dari kecil itu saya memang punya yang nggak tahu ya apa namanya.
Tapi memang bisa dipertegas saat kejadian itu memang kakak dari Vina sendiri memang datang saat.
Kakaknya Vina itu kenal sama om saya. Gitu. Udah ya. Kerabat ya. Kasian anaknya Linda sedang sakit. Olah TKP masih menunggu dari. Jadi aku.
Nama siapa tadi Linda? Indah.
Linda Amoy. Linda Amoy yang lainnya itu. Ada dua nama.
Gimana, Mbak Putih? Ada tiga nama Linda.
Saksikan program-program Kompas.
TV melalui siaran digital.
Pay TV, dan media.
Streaming lainnya. Kompas TV.